Akibat hujan deras yang terus mengguyur Kabupaten Trenggalek membuat batu besar yang ada di pinggir tebing runtuh dan menutup sebagian ruas jalan Kamis pagi.
Tebing longsor ini sempat membuat panik warga dan arus lalu lintas dari kedua arah tersendat.
Batu berdiameter 2 meter ini akhirnya berhasil dievakuasi petugas dan warga setelah jatuh dari tebing setinggi 5 meter di jalur utama antara Kecamatan Desa Gamping Trenggalek.
Setelah beberapa bagian batu pecah, puluhan warga bergotong royong menyingkirkan batu dengan cara digulingkan secara bersama-sama.
Batu ini longsor setelah wilayah Kecamatan Suruh dan sekitarnya.

Posisi jatuhnya batu yang berada di tengah jalan mengakibatkan arus lalu lintas dari kedua arah lumpuh.
Ini memang jalan satu-satunya yang harus dilewati kendaraan-kendaraan.
Sehingga masyarakat sebelum alat-alat berat dari kabupaten datang, ini berupaya untuk memindahkan batu dengan cara dipecah kecil-kecil.
Petugas mengimbau agar pengguna jalan tetap berhati-hati mengingat curah hujan dengan intensitas tinggi.
Terus mengguyur Kabupaten Trenggalek.
Fadli Rahmawan, Trenggalek.